Pemirsa, dan berikut mari kita pantau bersama data terkini persebaran corona di Indonesia.
Hingga Minggu sore, kasus COVID-19 di Indonesia bertambah 2.081 orang.
Menjadi lebih dari 139 ribu orang.
Sementara 93 ribu orang lebih dinyatakan sembuh.
Dan yang meninggal dunia jumlahnya juga bertambah, saat ini mencapai 6.150 orang.
Pemirsa, COVID-19 masih ada di sekitar kita.
Mari sayangi orang-orang terkasih dengan tidak berhenti menerapkan protokol kesehatan.
Untuk mencegah penyebaran virus ini.